Loh, perasaan baru kemarin tuh beli telur kok udah habis sih?
Apaan sih?
Dengan tenang, dengan santai, nggak ada yang ganggu.
Telur habis. Ini telur habis.
Kamu sehari makan telur berapa kali sih?
Hah? Berapa biji kamu makan?
Terus siapa yang makan sih, Seh?
Sekarang aku mau telur.
Aku mau telur.
Lah kalau kamu mau telur, apa saya disuruh ngendok?
Terus bertelur gitu. Iya.
Bang, bang, beli.
Beli, siapa yang suruh kamu ngundok?
ohh dengan pangkalan untuk berjaya
Ini ada terang, itu surat gue terima.
Makasih ya, Mas.
Dari Rama, Pak. Oh.
Apa sih ini? Wow.
Ini bagus banget.
Setelah sekian lama Mama mendekam di penjara.
Mama ingin mewujudkan keinginan Mama selama ini.
Mama harus mendapatkan mustika Sion.
Sudah waktunya Mama mewujudkan mimpi Mama selama ini.

Orang yang mencintai Wisnu. Tapi Wisnu.
Tapi Wisnu milikku. Berhenti. Berhenti. Berhenti sekarang juga.
Kamu mau ngapain? Kamu.
Ini siapa sebenarnya? Itu nggak penting. Yang penting Wisnu harus menikah denganku.

Aku
Aku
Aku
Aku
berhenti sekarang juga kamu mau ngapain
Aku
Aku

Perasaan baru kemarin tuh beli telur kok udah habis sih?
Apaan sih?
Santai, nggak ada yang ganggu, pakai peloap, laop, teriak-teriak. Telur habis. Ini telur habis.
Kamu sehari makan telur berapa kali sih? Hah? Berapa biji kamu makan? Itu siapa yang makan sih, Seh?
Aku mau telur. Lah kalau kamu mau telur, apa saya disuruh ngendok terus bertelur gitu? Iya. Bang, beli. Beli, siapa yang suruh kamu ngendok? Saya beli. Bapakmu. Nanya lagi, beli.
Iya. Wisnu. Dewi. Dewi. Dewi, sayang, kamu kenapa?
Ternyata di kampus ini ada yang cinta banget, Nu, sama kamu, Nu.
Siapa? Aku gak ngenalin wajahnya, tapi yang jelas dia ngancem aku, Nu.
Kalau aku nggak ngejauhin kamu, dia bakalan ngebunuh aku.
Enggak, Wi. Aku nggak akan biarin hal buruk terjadi sama.

Kamu dengerin aku. Pokoknya kita akan cari jalan keluarnya sama-sama. Dan kamu ingat,
Aku akan selalu ada untuk melindungi kamu.
Gimana kabar penyelidikan kamu tentang Rama?
Rama belum menemukan mustikasion itu.
Berarti tugas kamu.
Adalah menyelidikin dia.
Dan mengambil mustikasion itu.
Kapan sih aku pernah gagal?
Begitu Rama mendapatkan mustikasion itu.
Aku langsung merebutnya.
Berarti kamu ini paham betul tujuan dan maksud mama.
Jelas dong, Ma.
Kamu tahu kan sayang?
Kenapa mama itu sampai membunuh nenek kamu?
Telur putih duyung.
Nanti kalau kamu saya tinggal di rumah.
Ketahuan sama yang galak di rumah.
Kalau nggak di telur mata sapi.